Bank Indonesia tetap waspada terhadap perekonomian global, khususnya kebijakan dan kondisi ekonomi Amerika Serikat.
Rencana relaksasi regulasi sektor keuangan negara tersebut dapat meningkatkan risiko stabilitas sistem keuangan global.
Berdasarkan hasil rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 16 Februari 2017, Gubernur BI Agus Martowardojo mengatakan
Di bulan Maret, ada kemungkinan kenaikan Federal Fund Rates lebih awal dalam tahun ini.
Jika itu terjadi, akan mempengaruhi strategi ekonomi Amerika Serikat dalam kebijakan fiskal dan moneternya.
Hal-hal tersebut menjadi perhatian Bank Indonesia dalam menjaga perekonomian Indonesia.
Meskipun kondisi dalam negeri terus membaik.
Regulasi terkait dengan sistem keuangan. Dan yang lain tentu adalah bagaimana kebijakan perdagangannya. Untuk menjaga stabilitas makroekonomi serta terus memulihkan ekonomi domestik,
Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia memutuskan mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate pada 4,75%.
Dengan suku bunga deposit facility tetap pada 4% dan lending facility tetap sebesar 5,5%.
Sementara itu, untuk inflasi pada 2017 diperkirakan akan tetap berada pada sasaran 4 plus minus 1%.
Meski sempat mengalami tekanan pada awal 2017, inflasi masih terkendali.